Ini disampaikan anggota Komisi 3 DPR Arsul Sani merespon absennya Lili Pintauli Siregar dalam panggilan Dewan Pengawas KPK Selasa pagi tadi. Meski menghargai keputusan Lili Pintauli yang absen dari panggilan Dewas KPK karena menghadiri agenda G20 di Bali, Arsul menyebutkan bahwa penting bagi pejabat negara untuk tetap menghargai proses yang berlaku di internal KPK dalam menjaga akuntabilitas dan kredibilitasnya.
Sebagai mitra kerja Komisi 3 DPR, Arsul Sani juga berharap agar KPK dapat memberikan informasi penanganan kasus secara reguler dan terbuka untuk menjaga kepercayaan publik kepada lembaga anti rasuah tersebut.
Menurut Arsul, penting untuk mengedepankan asas praduga tak bersalah kepada Lili Pintauli Siregar.
Terlebih proses penanganan pelanggaran kode etik masih berlangsung.
Kita juga berharap sama Bu Lili ya, tentu kemudian beliau punya pilihan-pilihan.
Tapi hemat saya sebagai pejabat negara memang diperlukan akuntabilitas.
Nah, akuntabilitas itu ditunjukkan dalam bentuk apa?
Hemat saya yang pertama dalam bentuk yang menghormati proses-proses yang ada di internalnya.
Ya, itu.
Pilihan lain seperti yang diisukan, ya, misalnya mengundurkan diri, itu terpulang tentu kepada Bu Lili lah ya.